Kayaknya aku harus susul Diego ke makam lagi.
Aku ngerti banget perasaan kamu.
Dan kamu harus ikhlas.
Maaf banget ya, tapi aku gak bisa temenin kamu lama-lama.
Aku masih ada meeting. Gak apa-apa kan kalau aku tinggal?
Raja. Makasih, Pak.
Aku mau nemenin Putri.
Dia pasti kesepian di dalam sana.
Tinggal 1 jam lagi.
Ah, ini Raja nggak mau pulang lagi.
Gangguin kerjaan gue aja.
Aduh, ini gimana caranya nih gue ngusir dia?
Ntar yang ada dia malah curiga lagi sama gue.
Om Roy, ini saya minta maaf sebelumnya.
Kalau saya boleh kasih masukan.
Mendingan Om Roy bawa si Raja pergi lah.
Bawa pulang aja lah.
Karena menurut saya.
Semakin lama Raja di sini.
Dia semakin terpuruk.
Terima kasih, Diego.
Sebelumnya atas perhatian kamu buat Raja.
Padahal saya tahu hubungan kalian berdua kurang baik.
Ya emang benar hubungan saya memang kurang baik dengan Raja ya, Om.
Tapi siapa yang tega sih, Om?
Kalau ngeliat ada orang posisinya seperti dia.
Saya juga gak tega lihat kamu.
Kalau saya sih berharapnya.
Ya, semoga Raja tuh bisa.
Kuat, dia bisa tulus.
Bisa ikhlas terima kepergian Putri, Om?
Sama seperti Om.
Terima kasih, Diego.
Om mau temuin Raja.
Aku.
gak mungkin kamu harus sehari hari yang dimakan putri
Yes, akhirnya mereka pergi juga.
Oke, sebentar lagi gue bakal selamatin Mona.
Bu Andis? Kamu nggak apa-apa kan?
Selama hidupnya, saya selalu menyia-nyiakan Putri.
Saya udah bersikap jahat sama dia.
Sekarang setelah dia nggak ada.
Saya cuma bisa menyesali aja.
Aduh, resek banget sih Citra.
Gak tahu, aku lagi penasaran mikirin Diego.
Kayaknya aku harus susul Diego ke makam lagi.
Kamu lama-lama.
Acak-acak aja biar mereka pergi ya? Enggak. Kalau gue acak-acak sama aja gue bikin masalah baru. Enggak. Enggak bisa. Enggak.
Ini kalau sampai Putri beneran meninggal dalam
Ya elah Dewa, Dewa, lo ngapain ke sini lagi sih?
Kenapa nggak dari tadi aja?
Aku gak sanggup.
Aku gak kuat kehilangan kamu.
15 menit lagi.
Aku gak bisa nepatin janji aku untuk ngelindungin kamu.
Buruan pergi, buruan pergi.
Lu ngapain curhat kuburan sih?
Curhat di rumah lu.
Selamat tinggal, Putri.
Walaupun kamu udah gak ada di dunia ini.
Kamu masih ada dalam hati aku.
Buruan pergi, buruan pergi, buruan pergi.
Yes, akhirnya lo pergi juga kan?
kalau mau nggelam kehilangan kita sih beri satu teh
jangan sekalian nyebus lho
Kabur ya.
Hidup gue begini. Kalau memang Putri mempunyai dosa, berikanlah semua dosa Putri ke hamba.
Jangan sakiti dia ya Allah.